Kita awali dengan informasi pertama, aksi solidaritas terhadap warga etnis Rohingya masih terus digaungkan di berbagai daerah.
Di Jakarta, ratusan peserta aksi melakukan pembakaran foto bendera dan foto konselor atau penasihat Myanmar Aung San Suu Kyi.
Sementara itu di Palembang, Sumatera Selatan, aksi yang sama berujung dengan permintaan mencoret Myanmar dari keanggotaan ASEAN.
Aksi yang diikuti seratusan anggota KAMI dan HMI ini dimulai pukul 2 Kamis siang.
Aksi dilakukan di depan gedung Kedutaan Besar Myanmar di Jakarta.
Demonstran mengecam kejahatan kemanusiaan terhadap etnis Rohingya di Rakhine, Myanmar yang telah berlangsung puluhan tahun.
Aksi juga diwarnai dengan aksi bakar foto bendera Myanmar dan foto konselor Aung San Suu Kyi.
Ketua Umum Pengurus Pusat kami.
Kartika Nurrahman mengungkapkan mereka sempat bertemu dengan Duta Besar Myanmar dalam aksi yang dilakukan tahun lalu.
Namun ia mengaku kecewa karena pembantaian etnis Rohingya terus berlangsung.
Jika permasalahan ini terus berlanjut, Kartika menyebut KAMI dan HMI akan terus mengirim bantuan kemanusiaan dan melanjutkan aksi.
Kita akan terus melakukan aksi-aksi tekanan bersama masyarakat internasional lainnya.
Karena yang terjadi di Myanmar ini proses genosida, Mbak.
Kita akan berupaya
Tenaga untuk menghentikan aksi genosida ini, genosida etnis ini.
Sehingga kemudian upaya-upaya kita berhasil.
Di hari yang sama, seratusan mahasiswa dan pelajar Muhammadiyah di Palembang, Sumatera Selatan juga melakukan aksi solidaritas.
Aksi ini diwarnai aksi teatrikal yang menggambarkan Muslim Rohingya di Rakhine State ditindas oleh militer Myanmar.
Sejumlah orasi juga disampaikan untuk mengecam kejahatan kemanusiaan yang telah dilakukan militer Myanmar terhadap Muslim Rohingya.
Myanmar dinilai telah melanggar HAM karena melakukan pembersihan etnis.
Dalam aksi ini, demonstran juga menuntut agar Myanmar dikeluarkan dari keanggotaan ASEAN.
Tuntutannya kita hari ini, kita pengen pemerintah daerah melalui DPRD Sumatera Selatan merekomendasikan pertama berhentikan itu genosida di Myanmar.
Dan tolong itu disampaikan di pemerintah pusat.
Demonstrasi.
Juga melakukan penggalangan dana serta ajakan kepada warga Indonesia untuk membantu warga Rohingya atas dasar kemanusiaan.
Produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di depan Kedutaan Besar Myanmar di Menteng, Jakarta Pusat.
Selamat siang, Arief.
Arief, bagaimana kondisi jalannya aksi di sana? Apakah sudah berlangsung? Sepertinya tampaknya sepi begitu.
Kalaupun ramai, ini sudah 1 jam lagi kita mau sholat Jumat, apakah aksi juga masih terus dilakukan?
Atau justru akan dilakukan sholat berjamaah di depan kedutaan Myanmar?
Ya, selamat siang.
Memang betul sekali, harusnya hari ini diagendakan ada tiga elemen dari masa unjuk rasa yang akan melakukan aksi di depan kedutaan Myanmar.
Dan informasi dari Kapolsek Menteng, AKBP Ronald Purba, itu ada tiga elemen.
Yang pertama adalah Gerakan Mahasiswa Indonesia.
Dan ini dijadwalkan pukul 9 akan melakukan aksi unjuk rasa. Namun tadi dari Gerakan Mahasiswa Indonesia.
Di kawasan sekitar Kedutaan Besar Myanmar itu pada pukul 10.05.
Dan tadi masa yang tadinya dilaporkan seharusnya ada 50 orang.
Namun tadi pada faktanya di lapangan dari pantauan saya hanya ada 30 mahasiswa saja yang ikut dalam aksi unjuk rasa.
Dan tadi masa dari Gerakan Mahasiswa Indonesia ini mereka tidak bisa langsung mendekati Kedutaan Besar Myanmar.
Karena dari pihak kepolisian membatasi harus berjarak 100 meter untuk melakukan aksi unjuk rasa.
Sehingga mereka dipisahkan.
Dengan jarak 100 meter untuk bisa melakukan aksi unjuk rasa.
Dan tadi aksi unjuk rasa yang mereka lakukan itu mereka adalah aksi mengirimkan pesan perdamaian.
Ada dalam aksinya mereka membagikan bunga mawar kepada para pengendara yang lewat.
Dan dalam orasinya mereka mengatakan mereka mendukung pemerintah Indonesia untuk menggandeng PBB untuk menekan Myanmar.
Agar menghentikan aksi kekerasan terhadap etnis Rohingya di Myanmar.
Dan memang aksi tadi berjalan sangat kondusif sekali.
Dan dari orasi-orasi yang mereka sampaikan.
Terlihat mereka adalah masa yang pro dengan pemerintah.
Dan tidak terlalu meneriakan teriakan-teriakan anti pemerintah atau anti kebijakan pemerintah.
Bahkan aksi mereka hanya berlangsung sekitar 30 menit saja.
Dan tadi pukul 11 kurang mereka sudah membubarkan diri dengan tertib.
Dan aksi elemen kedua itu adalah aksi dari Aliansi Mahasiswa dan Pemuda Peduli Kemanusiaan.
Dan mereka seharusnya dijadwalkan pukul 10 untuk melakukan aksi.
Namun sampai dengan siang hari ini mereka belum terlihat.
Dan dari
Laporan yang disampaikan kepada Polsek Menteng itu ada sekitar 50 orang.
Dan yang ketiga ini adalah masa dari Kebangkitan Jawara dan Pengacara.
Atau yang disingkat dengan Bang Japar.
Nah, dari masa Bang Japar ini adalah masa yang paling terbesar.
Karena dari laporan kepada Polsek Menteng itu ada 500 massa yang direncanakan akan melakukan aksi unjuk rasa di depan Kedutaan Besar Myanmar.
Namun untuk dua elemen tersebut dari Aliansi Mahasiswa dan Pemuda Peduli Kemanusiaan.
Serta dari Bang Japar itu belum melakukan aksi, belum tiba di Kedutaan Besar Myanmar.
Dan memang berhubung hari ini adalah hari Jumat.
Kemungkinan masa dari kedua elemen tersebut baru akan memulai aksinya setelah sholat Jumat selesai.
Namun dari informasi yang saya himpun, belum ada konfirmasi atau pemberitahuan bahwa masa nantinya akan menggelar sholat Jumat di depan Kedutaan Besar Myanmar.
Dan Iqbal, ini ada informasi yang cukup menarik.
Tadi saya sempat berbincang pada pagi hari tadi dengan salah satu staf dari Kedutaan Besar Myanmar.
Yang namanya tidak mau disebutkan.
Yang mengatakan bahwa.
Duta Besar Indonesia untuk Myanmar, yaitu Bapak Ito Sumardi, itu sudah tiba di Indonesia.
Dan nantinya Pak Ito ini akan berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri untuk memberikan keterangan kepada masyarakat.
Dan menjelaskan sebetulnya seperti apa sih kondisi terkini dan kondisi faktual dari krisis Rohingya yang terjadi di Rakhine, Myanmar.
Namun ketika saya bertanya apakah keterangan dari Bapak Itu Sumardi ini nantinya akan berbentuk konferensi pers kepada media.
Ia tidak bisa mengetahuinya karena itu ada di wewenang.
Dari Kementerian Luar Negeri. Dan saya masih menunggu nanti apakah ada informasi terkini.
Jika memang akan ada keterangan pers dari Dubes Indonesia untuk Myanmar, Bapak Itu Sumari di Kementerian Luar Negeri.
Arief, saya lihat di belakang Anda ada pagar berduri begitu.
Lalu bagaimana sistem keamanan di sana?
Karena saya lihat sendiri juga tidak terlihat adanya penjagaan yang cukup ketat di sana.
Apalagi beberapa hari yang lalu juga sempat adanya teror di Kedutaan Besar Myanmar ini terkait dengan adanya bom Molotov.
Lalu seperti apa ini keamanannya sendiri?
Ya, memang untuk keamanan di Kedutaan Besar Myanmar, dari keterangan AKBP Ronald Purba itu ada 600 personil yang dikerahkan.
Personil ini terdiri dari personil dari Polsek Menteng, dari Polres Jakarta Pusat, dan juga dari Satuan Sabara Polda Metro Jaya.
Dari Satuan Sabara Polda Metro Jaya ini ada 300 personil.
Dan memang untuk pengamanan para kepolisian ini mereka disiagakan ketika massa sudah mulai berdatangan.
Dan untuk saat ini.
Karena massa sudah.
Sudah membubarkan diri.
Mereka kembali ke pos masing-masing.
Dan sejauh ini memang tidak ada pengamanan ekstra.
Karena memang kondisi unjuk rasa berlangsung sangat-sangat tertib dan sangat kondusif sekali.
Namun dari para personil kepolisian tersebut mereka tetap berjaga di pos masing-masing.
Dan nanti jika memang ada pergerakan massa, barisan dari Satuan Sabara mereka akan segera membentuk pagar pembatas 100 meter dari Kedutaan Besar Myanmar.
Untuk menghalau massa agar tidak mendekat lebih jauh lagi ke Kedutaan Besar Myanmar. Iqbal.
Baik, Arief Kurniawan, terima kasih atas informasinya.